Kita beralih ke informasi lainnya.
Presiden Joko Widodo menyatakan telah bersabar dengan kabar fitnah dan hoax.
Selama menjalankan tugasnya sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Meskipun demikian, ia menyatakan tetap manusia biasa yang memiliki batasan dalam bersabar diri.
Menurut Jokowi, di Semarang, salah satu fitnah atau hoax yang kerap dilontarkan.
Adalah tuduhan bahwa dirinya adalah seorang anggota Partai Komunis Indonesia atau PKI.
Selain itu, setiap kali masa pemilu banyak muncul fitnah dan hoax.
Yang tujuannya tidak hanya ditujukan untuk pribadi Joko Widodo.
Namun untuk memecah belah persaudaraan dan persatuan masyarakat Indonesia.
Marilah kita menjaga bersama-sama ukhuwah Islamiyah kita menjelang pemilu, menjelang pilpres, menjelang pilgub, menjelang pilihan bupati, menjelang
Saya sudah 4 tahun nih, urusan-urusan kayak gitu.
Saya biasa-biasa saja, sabar-sabar saja.
Apakah itu juga sebuah pendidikan yang baik?
Mencela, memfitnah, tidak menghargai orang.
sejak dua ribu empat belas cepat
Anak-anak kuliah di media sosial.